Tunggu apa lagi, turun? Aku nggak mau turun. Aku mau di sini sama kalian. Clara, kamu ngapain sih di sini? Cepetan turun. Udah, kalian gak usah pedulin aku. Aku nggak mau turun. Aku mau ada di sini.
Banget kamu masuk di situ. Oke? Makanya jadi orang itu harus belajar.

Ikut meledak bareng mereka. Bisnya lama. Bu, Mau nanya nih, Bu. Iya, Mas. Ibu tahu nggak yang punya rumah itu? Oh, Ibu Andis maksudnya? Iya, Ibu Andis namanya.
Saya mau nagih utang, tapi setiap saya
Dia sempat kabur dari rumah sakit jiwa.
Sampai sekarang juga nggak ketangkep, ya Bu ya? Waduh, gimana?
Tanya sama anak buahnya. Siapa tahu mereka tahu. Ya nggak mungkin, Bu. Yang ada saya
Bisa berantem sama mereka. Iya juga ya, tapi.
Juga. Ya Allah, cobaan apa lagi nih ya Allah. Ojek bang, ke Jalan Taman Bundaran ya. Siap, siap, siap. Ya. Buru kayaknya nih. Jalan.

Aduh, mana kendaraan yang lewat?
Jalanannya sepi kayak gini lagi.
Kalau kayak gini.
Gimana gue bisa sampai ke tempat Putri secepatnya?
Hamba mohon, lindungilah istri hamba ya Allah.

Lama banget ya.
Gak ada taksi apa?
Mas, mas, saya duluan ya, Mas.
Perut saya mules banget, Mas.
Kayaknya mau lahiran.
Apa gue stopin aja mobil yang ada?
Kali aja ada yang mau gue tumpangin.
Mas, boleh numpang nggak, Mas? Darurat nih, Mas.
Ya udah, Bang.
Ibu awas, Bu!
Mendingan kamu aja Ki Dewa yang nyetir.
Kalau misalnya Putri yang nyetir.
Yang nyetir.
Harus aku sendiri, gak boleh orang lain.